Dan kini tersambung melalui sambungan telepon dengan Bupati Kabupaten Pandeglang, Banten, Irna Nalurita.
Di Pandeglang, Banten. Selamat sore, Ibu Irna.
Kawasan Ya, Ibu. Selamat sore, Mbak. Selamat Sore.
Kawasan terdampak yang paling parah di daerah mana, Ibu, saat ini?
Kami masih di lokasi di sini, di Kecamatan Carita.
Sebetulnya ada empat, tapi yang paling terparah ada di Kecamatan Carita.
Lalu Kecamatan Labuan, Kecamatan Panimbang, dan di Kecamatan Sumur, Mbak.
Baik, Ibu. Dan sebelumnya memang ini sudah ada koordinasi, Bu, dengan pihak Mensos dan apa saja hasilnya?
Ya, Pak Edi, kami ini baru saja selesai rapat dengan Kementerian Sosial.
Ini ada dari BNPB, dari BMKG, dengan TNI, Polri, ya dengan Pemprov Banten juga di sini membantu kami.
Secara baik sekali dan kami sudah bersama-sama untuk membantu kami di lapangan untuk mengevakuasi para korban.
Yang dari malam hari karena terganggu dengan adanya curah hujan yang cukup tinggi.
Sehingga banyak sekali alat-alat berat yang tidak bisa masuk ke lokasi.
Dan hari ini sudah ada data sementara ada hampir 480 orang yang luka ringan dan luka berat.
Lalu ada 92 orang yang meninggal dan 2 orang yang hilang dan terus sedang kami dalam pencarian.
Korban-korban kami layani dengan memberikan pelayanan pengobatan secara baik.
Ya, walaupun tidak secara signifikan di setiap tempat, tapi kami terus berupaya untuk melakukan yang terbaik.
Dan juga untuk mengevakuasi korban juga bersama Basarnas tadi kami masih melakukan terus.
Dan kami terus update seluruh camat dan muspika, seluruh para relawan-relawan tangguh yang membantu kami juga kami ucapkan.
Masyarakat juga terus kami.
Berikan edukasi ya untuk tetap tenang, untuk tetap siap untuk menghadapi ini, terus tawakal begitu.
Dan mudah-mudahan terus membaik keadaannya. Mohon doakan ya, Mbak ya.
Amin Ibu, mudah-mudahan tentunya semakin membaik.
Namun ini jika kita melihat cuaca yang juga buruk itu Ibu, dan Ibu tadi sudah menyatakan bahwa memang alat berat sulit untuk aksesnya begitu.
Apa saja kemudian evakuasi yang dapat dilakukan sejauh ini?
Ya, tapi tadi.
Kami bisa langsung terobos terus lewat jalan darat seperti dibantu oleh TNI 320 menuju ke Sumur.
Karena juga ada sebagian jalan yang terputus.
Juga karena ada kendaraan yang disimpan si pengendaranya secara sembarangan karena memang panik tadi malam.
Itu banyak hal lah.
Yang sehingga bisa dibantu oleh seluruh stakeholder yang ada di sini.
Dari pusat, Pemprov, dengan juga TNI Polri.
Dan kami terus masih melakukan pencarian selama 7 hari ke depan tadi.
Yang dikomandoi oleh Dandim.
Di sini nanti satu pintu.
Bantuan-bantuan yang diterima.
Lalu juga data-data terkini terkait dengan evakuasi data korban yang sudah kami tangani.
Yang hilang maupun juga tadi yang meninggal.
Itu terus kami lakukan upaya-upaya ke arah sana dan mengingatkan untuk masyarakat tetap tenang.
Dan menjauhi tadi dari bibir pantai, dari sepanjang pantai.
Ibu, bagaimana dengan bantuan untuk korban sendiri?
Utamanya korban luka, apakah tim medis sudah memadai?
Tadi malam kami sangat sangat kekurangan sekali tim medis.
Dan saya telepon Pemprov Banten melalui Wakil Gubernur Banten.
Dan juga dari teman-teman kabupaten kota.
Alhamdulillah hari ini bantuan mobil ambulans, tim paramedis, obat-obatan juga.
Dari TNI juga mengirimkan juga para medisnya.
Sekarang kami lebih cepat tertangani.
Kalau tadi malam.
Sampai antriannya begitu panjang untuk ditangani.
Dan kami juga sangat panik, panik sekali.
Dan alhamdulillah sekarang lebih lega lah kami.
Walaupun curah hujan masih tinggi dan banyak juga para wisatawan kami yang menjadi korban.
Mudah-mudahan terus mereka bertawakal dan kami terus mencari ada anak yang belum ditemukan, suami istri yang belum ditemukan.
Kami terus berupaya dengan para relawan.
Dengan para petugas-petugas kami untuk mencari.
Ya, Ibu.
Korban yang masih dalam runtuhan bangunan.
Villa maupun hotel, Mbak.
Ya, bagaimana dengan kebutuhan warga saat ini, apa saja yang paling utama, Bu?
Ya, mereka butuh telepon kami, butuh pakaian kering karena mereka menggigil gitu.
Dan mereka minta dibantu nasi bungkus, ya, logistik, ya, snack, air mineral.
Dan obat-obatan karena ada juga sebagian jalan terputus, kami tidak bisa masuk ke sana.
Tetapi kami bisa bantu mendistribusikan bertahap ke arah sana karena semua kebutuhan dari semua lini dan kami upayanya memang tidak maksimal.
Tapi kami bisa memberikan yang terbaik walaupun tidak sepenuh seperti harapan mereka.
Baik Ibu, dan terakhir apa saja himbauan untuk warga saat ini?
Saya berharap juga masyarakat tetap tenang dan mudah-mudahan Allah menghindari kita dari musibah.
Ya, dan tentunya pemerintah pusat juga menaruh perhatian penuh kepada kami sebagai daerah yang rawan bencana.
BMKG juga memberikan informasi yang tepat, yang cepat kepada kami, sehingga kami dua kali mendapat berita hoax.
Ada hoax yang bahwa ada tsunami kedua, ketiga.
sehingga kami tidak bisa masuk ke sana
Sedang mengevakuasi jenazah tadi di Tanjung Lesung, kawasan ekonomi khusus.
Karena ada juga dari Kementerian Pemuda dan Olahraga, PT PLN sedang ada acara kedinasan di sana.
Sehingga banyak korban yang hilang yang sebagian sudah ditemukan, sebagian masih dalam pencaharian. Gitu.
Dan ternyata ada berita yang tidak tepat itu mengganggu sekali.
Ya, karena masyarakat histeris, panik, dorong geser.
Dorong kanan kiri sehingga ribut dengan teman, kerabat sendiri.
Dan itu sangat merugikan dan menjadi masalah baru.
Ada yang jatuh, ada yang luka, dan sebagainya.
Kami berharap juga koordinasi dan informasi-informasi yang cepat untuk bisa diterima oleh kami.
Dan kami terus sampaikan kepada masyarakat ya melalui kelembagaan yang kami punya sehingga semuanya berjalan dengan baik.
Dan bisa menyiapkan mental mereka semua di lapangan.
Gitu, untuk bisa menghadapi dan bisa melarikan diri menuju titik-titik evakuasi yang sudah selama ini kami edukasikan, sosialisasikan kepada mereka, kepada masyarakat.
Mudah-mudahan segala upaya pemulihan berjalan lancar.
Ibu, terima kasih atas waktunya untuk CNN Indonesia.
Ibu Irna Nalurita, Bupati Kabupaten Pandeglang, Banten.
bupati kabupaten pandeglang banten